Tapi putraku lebih hebat dari prajurit mana pun dan juga dia cerdas sekali.
Dia akan ikut denganmu.
Mungkin ini yang dibutuhkan kerajaanku.
Keberuntungan seorang putri.
Meskipun Pangeran Desire tidak menyukai ide untuk menyelamatkan sang putri.
Hanya agar dia mungkin menikahinya?
Dia tahu bahwa sebagai pangeran, itu adalah tugasnya untuk membantu mereka yang membutuhkan dan mereka yang mencarinya.
Maka dia terikat oleh tugasnya untuk membantu kenari tersihir.
Pangeran Desire dan kenari tersihir sudah berada di tengah hutan.
Tidak sepertimu, aku tidak punya sayap. Aku melaju secepat yang kubisa. Tapi bukankah kau mengatakan bahwa penyihir telah mengubah?
Putri menjadi buah? Bagaimana aku bisa mengenalinya? Itu akan menjadi jeruk yang paling indah. Kau memetik buahnya dan membungkusnya dengan kain putih. Dia kemudian akan berubah.
Jadi putri Ziziku yang cantik. Sekarang cepatlah. Kita tidak punya waktu untuk minum. Ada putri untuk diselamatkan. Dengarkan, burung. Kau mungkin tidak tahu bagaimana misi penyelamatan bekerja.
Orang yang akan menyelamatkan perlu bernapas dan minum air dan makan sehingga begitu dia menghadapi murka musuhnya.
Dia tidak pingsan karena kekurangan air atau makanan.
Mereka berjalan selama berhari-hari.
Kenari dan Desire menjalin persahabatan.
Dia menjelaskan bagaimana putrinya ditangkap.
Dan bagaimana dia memiliki kulit keemasan yang bersinar.
Dan betapa bijaksana dan cantiknya dia.
Pangeran Desire mendengarkan dan bertanya-tanya apakah Putri Zizi sungguh bijaksana, baik, dan cerdas.
Seperti burung kenari yang menjadi burung kecil yang melakukan segalanya untuk menyelamatkan sang putri.
Malam tiba dan mereka beristirahat di bawah pohon besar.
Hutan ini memiliki semua makhluk yang disihir.
Semoga kau tidak jatuh dalam tidur abadi sebelum menyelamatkan.
Terima kasih atas perhatiannya, burung kecil.
Tapi kenari itu tidak salah.
Di pagi hari, saat Pangeran Desire membuka matanya.
Dia menyadari bahwa dia sedang diseret oleh ogger di hutan.
Oh, burung kenari, apa yang terjadi?
Dia telah menangkap kita, jenius.
Ayo sekarang, selamatkan kami.
Lawan si raksasa.
Pangeran Desire mengambil seutas tali untuk dilempar ke leher si ogre untuk menangkapnya.
Tapi setelah melakukan itu.
Ke mana dia pergi?
Dia itu bukan ogre sungguhan, pangeran.
Itu hanya sebuah ilusi.
Dan itu berarti pondok penyihir tidak jauh dari sini.
Pangeran, dengarkan aku.
Aku tidak bisa masuk bersamamu.
Aku akan menunggu di sini.
Penyihir ini dikenal dengan ilusi dan permainan pikirannya.
Kau jangan goyah.
Kau harus menyelamatkan putri.
Dia pasti ada di kebun jeruk.
Tapi kau harus menyeberangi taman mistis terlebih dahulu.
Hanya mereka yang punya keinginan kuat yang bisa melewatinya.
Sebelum Desire bisa bertanya lebih jauh, kenari itu sudah pergi.
Ini tampaknya mudah, hanya berjalan melewati hutan.
Hahaha, datang padaku.
Ini mungkin tidak semudah yang aku kira.
Taman Mistik adalah salah satu dari jenisnya.
Begitu Desire dengan segenap keberaniannya mendekati monster itu, dia menghilang seperti ogre.
Wow, apa aku di bawah air?
Penyihir itu terkenal dengan ilusi dan permainan pikirannya.
Jika penyihir bisa menggunakan sihirnya untuk menciptakan ilusi.
Maka aku juga bisa menggunakan keinginanku untuk melakukan hal yang sama.
Dan begitulah, terinspirasi oleh kata-kata kenari yang membantu.
Desire melindungi pikirannya dari ilusi magis dan menciptakan fantasinya sendiri.
Dia sekarang adalah manusia hiu yang bisa berenang di bawah air.
Beraninya kau menikmati ilusiku, pangeran konyol.
Ilusimu benar-benar konyol.
Apakah ini juga konyol?
Itu Putri Zizimu, pangeran.
Jawaban untuk semua masalahmu dan solusi untuk rencana di kerajaanmu.
Kau menikahinya dan semuanya sesuai dengan rencana.
Dan inilah burung kecil yang malang itu.
Siapa yang akan dipilih pangeran?
Pangeran, jangan tinggalkan aku, tolong.
Siapa yang akan dia selamatkan?
Dia menutup matanya dan berdiri diam di tengah kekacauan itu.
Sang putri pasti ada di kebun jeruk.
Tapi kau harus menyeberangi taman mistis terlebih dahulu. Hah.
Tunggu, kebun berada di luar taman mistis.
Yang berarti aku masih di dalam dan penyihir dan kenari di dalam sangkar tidak nyata.
Mereka adalah bagian dari taman mistis.
Tanpa pikir panjang, Desire melompat ke ujung taman.
Dan menuju ke kebun.
dan menuju ke kebun
Dia segera memetik bunga oranye tersebut dan membungkusnya dengan kain putih.
Tidak, berani sekali kau.
Tepat saat penyihir itu hendak menyerang pangeran.
Burung kenari yang asli datang dan mulai mencabuti rambut penyihir itu.
Au, pergi dari rambutku, dasar kau burung bau.
Saat penyihir sibuk berurusan dengan kenari tersihir.
Desire mencabut akar dari taman.
Dan membuatlah saudarinya untuk menangkap penyihir.
Dia mengayunkannya dan dengan satu gerakan cepat.
Melemparkannya ke kaki penyihir itu.
Cepat lepaskan kalung itu darinya.
Kekuatannya berasal dari situ.
Begitu pangeran melepaskan kalung dari leher penyihir itu.
Hal yang paling mengejutkan terjadi.
Kenari tersihir itu berubah menjadi.
Seorang wanita cantik.
Temui penyelamatmu, Putri.
Aku sangat berterima kasih, Pangeran.
Begitukah caramu merayakan misi penyelamatan, pangeran?
Raja Kamrinus menyambut semuanya.
Ya, sekarang putri telah diselamatkan.
Mungkin kita harus berbicara dengan ayahnya.
Tidaklah benar bagi Putri Zizi atau aku sendiri.
Untuk berasumsi bahwa kami akan menikah.
Dan terlepas dari itu.
Aku jatuh cinta dengan orang lain.
Dan aku ingin segera melamarnya.
Kebahagiaan Putri Zizi tidak mengenal batas.
Amore adalah teman terdekatnya.
Dan Pangeran Desire adalah pangeran yang mulia.
Amore juga telah jatuh cinta dengan pangeran.
Dia setuju untuk menikah dengannya.
Sungguh bersemangat dengan pilihan putranya.
Raja merayakan persatuan dan menikahkan mereka.
Dan banyak lagi.
Hari pernikahan Pangeran Desire dan Amore.
Menjadi akhir dari kekeringan di kerajaan.
dengan kaney dia dimiliki